Dalam rekaman video kamera pengawas yang diamankan penyidik Polres Jakarta Selatan,
Video berdurasi 14 detik tersebut memperlihatkan kekerasan yang dilakukan Rizky Bilar terhadap Lesti Kejora.
Di kediamannya di Jalan Gaharu 3 Cilandak, Jakarta Selatan.
Nampak terlihat Rizky Billar yang menggunakan kaos berwarna biru seketika mengambil bola biliar.
Dan hendak melemparkan ke arah Lesti.
Namun ia terpeleset dan terjatuh.
Rekan keduanya yang berada tak jauh dari lokasi mencoba melerai.
Kasubag Humas Polres Jakarta Selatan Ajun Komisaris Polisi Nurma Dewi membenarkan.
Telah mengamankan sejumlah bukti KDRT pasangan selebriti tersebut dan salah satunya bukti rekaman CCTV.
Sementara itu, Rizky Bilar akhirnya memenuhi panggilan penyidik Polres Metro Jakarta Selatan Rabu siang sebagai saksi terlapor.
Ia diperiksa dengan 38 pertanyaan dan hingga Rabu sore pemeriksaan masih berlangsung.
Sejauh ini polisi telah memeriksa 6 orang saksi, yakni saksi korban, saksi terlapor, dua orang.
Keterangan. Ya, pertanyaan lebih kurang 38 pertanyaan, kemudian itu adalah hak jawab dari R. Kita sangat mengharapkan ya biar kasus yang dilaporkan.